Menghadapi arus mudik Idul Fitri 2018, Polres Karawang, Jawa Barat mulai melakukan penutupan 70 titik jalur putar balik di sepanjang jalur arteri. Penutupan dilakukan untuk mengantisipasi terjadinya kemacetan saat arus mudik nanti. Sebanyak 78 titik jalur putaran balik mulai dilakukan penutupan oleh kepolisian Polres Karawang, Jawa Barat Selasa sore. Penutupan sudah mulai dilakukan di jalur arteri Karawang, dari mulai pintu masuk Karawang Tanjung Pura hingga jalur Pantura.
Perbatasan Kabupaten Karawang dan Kabupaten Subang. Penutupan ini merupakan antisipasi terjadinya kemacetan saat arus mudik nanti. Meski
Demikian, dari 78 putaran balik yang ada di
Antisipasi lain dari penutupan putaran balik ini.
Polisi juga akan menyebar puluhan rambu lalu lintas untuk memudahkan pemudik memperoleh petunjuk jalan.
menghadapi penutupan putaran balik ini